Aksi demonstrasi ini diikuti sekitar 200 orang dengan mayoritas kaum ibu yang membawa berbagai macam spanduk.
Mereka menuntut Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menghapus prioritas usia dalam aturan penerimaan peserta didik baru atau PPDB DKI Jakarta.
Unjuk rasa ini dilakukan karena dalam audiensi sebelumnya dengan Wakil Gubernur DKI Jakarta Riza Patria tidak membuahkan hasil yang memuaskan.
Dalam petunjuk teknis PPDB tahun ajaran 2020-2021, usia menjadi parameter utama hampir semua jalur seleksi, termasuk jalur zonasi yang akan dilakukan 25 Juni mendatang.
Menurut perwakilan pengunjuk rasa, prioritas usia akan menutup kesempatan murid yang berpotensi akademik untuk bersekolah di sekolah negeri meski telah disediakan jalur prestasi.
Jalur prestasi ada batas kadaluarsanya, Mas. Nasional dan internasional. Sanggupkah?
Persyaratnya terlalu
Rumit, Mas. Terlalu rumit Bapak-bapak, Ibu-ibu. Kuotanya pun hanya sedikit.
Yang dilihat berprestasi nasional dan internasional 1, 2, 3.
Tidak semuanya, Bu, yang berprestasi ini bisa masuk di internasional dan di nasional.
Coba tolong pertimbangkan kembali, tolong dihapus karena kita ini generasi muda.
Setelah 3 jam berdemonstrasi dan tidak ditemui oleh gubernur, akhirnya peserta menyambangi DPRD DKI Jakarta.
Dan diizinkan masuk untuk beraudiensi.
DPRD akan mempertemukan pihak Pemprov DKI Jakarta dan perwakilan orang tua murid tiap daerah dalam pertemuan besok.
Wakil Ketua DPRD Zita Anjani memastikan pertemuan besok akan mengeluarkan keputusan konkret.
Mengingat semakin dekatnya jadwal seleksi jalur zonasi.
Nah, ini polemik kedua, pertama adalah usia, yang kedua minimnya sosialisasi.
Minimnya sosialisasi ini mengagetkan kepada orang tua yang sudah jauh-jauh hari mempersiapkan.
Tiba-tiba dikagetkan dengan polemik usia ini.
Nah, ini yang besok kita akan cari.
Hingga berita ini diturunkan, pihak Dinas Pendidikan Pemprov DKI Jakarta tak merespons permintaan wawancara.
Reza Ramadan, Probokus Hartoyo, Jakarta.
Berikutnya, Dinas Pendidikan DKI Jakarta memasukkan kriteria usia dalam penerimaan peserta didik baru.
Atau PPDB tahun ajaran 2020-2021 jalur zonasi.
Kebijakan ini pun menjadi viral dan menuai protes orang tua.
Calon siswa di media sosial.
Media sosial akhir-akhir ini diwarnai keluhan masyarakat terkait sistem seleksi pendaftaran peserta didik baru PPDB online 2020.
Salah satunya terkait masalah umur tertua yang menjadi patokan dalam penerimaan peserta didik baru.
Berdasarkan Peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nomor 44 Tahun 2019.
Tentang penerimaan peserta didik baru Taman Kanak-Kanak.
Sekolah dasar, sekolah menengah pertama,
Sekolah menengah atas, dan sekolah menengah kejuruan disebutkan dalam pasal 24 ayat 2 bahwa untuk tingkat SD.
Sekolah wajib menerima peserta didik yang berusia 7 tahun sampai dengan 12 tahun.
Dengan domisili dalam wilayah zonasi yang telah ditetapkan.
Apabila usia calon peserta didik sama.
Maka penentuan peserta didik didasarkan pada jarak tempat tinggal calon peserta didik yang terdekat dengan sekolah.
Seleksi calon peserta didik baru kelas 1 SD tidak boleh dilakukan berdasarkan tes membaca, menulis, dan atau berhitung.
Adapun di pasal 25 dikatakan bahwa seleksi untuk calon peserta didik baru kelas 7 SMP dan kelas 10 SMA.
Dilakukan dengan memprioritaskan jarak tempat tinggal terdekat ke sekolah dalam wilayah zonasi yang ditetapkan.
Namun jika melebihi kuota atau daya tampung sekolah,
Seleksi akan menggunakan usia peserta didik yang lebih tua berdasarkan surat keterangan lahir atau akta kelahiran.
Dikutip dari laman PPID DKI Jakarta.
Kepala Dinas Pendidikan DKI Jakarta Nahdiana menyampaikan kriteria usia ini menggantikan
Menurutnya masyarakat kategori miskin banyak tersingkir dalam seleksi jalur zonasi.
Akibat kurang mampu bersaing secara nilai akademik dengan masyarakat yang mampu.
Menyikapi protes dan keberatan masyarakat atas kebijakan seleksi kriteria usia.
Bukan nilai akademik, Dinas Pendidikan DKI Jakarta pun memberi penjelasan.
Bahwa Pemprov DKI Jakarta tidak mengabaikan prestasi siswa.
Sebab jalur prestasi tetap disediakan untuk menyeleksi siswa berdasarkan prestasi akademik maupun non-akademik.